PT Kereta Api Indonesia membuka pendaftaran pengangkutan motor gratis untuk mudik Lebaran tahun ini.
Dari Kota Bandung, ada 5 kereta pengangkut motor untuk kota-kota tujuan Jawa Tengah dan Jawa Timur.
PT Kereta Api Indonesia menyediakan angkutan gratis bagi 18.000 motor dan 67.000 tiket penumpang.
Khusus untuk pendaftar program motor gratis.
Pendaftaran angkutan motor gratis sudah dibuka sejak 9 Februari 2018.
Dan ditutup 24 Juni mendatang.
Pendaftaran bisa dilakukan secara langsung di beberapa kota, yaitu Jakarta, Bekasi, Tangerang, Depok, dan Bandung.
Si pengendara pertama punya memiliki SIM C, terus punya tiket.
Ada dua tipe, yang pertama motor gratis diangkut bertiket, ada yang kedua dengan diangkut dengan motor gratisnya saja.
Yang kedua, peserta harus mendaftarkan secara online di situs yang tersedia mudikgratis.dephub.go.id.
Di PT KAI Daerah Operasi 2 terdapat 3 stasiun yang melayani pendaftaran pengangkutan motor gratis.
Yaitu di Stasiun Cimahi, Stasiun Bandung, dan Stasiun Kiara Condong.
Sampai Jumat 25 Mei, sudah 990 motor yang didaftarkan.
Mau ke Surabaya.
Sama siapa perginya?
Ini kan daftar dapat motor gratis nih, tanggal berapa rencananya berangkat?
Tanggal 10. Iya.
Gimana pendapatnya nih, Kak?
Ya enak lah, bagus ya, ada gratis-gratis gitu, jadi ringan lah ngantri ya, tiket nggak ngantri gitu.
Baru pertama kali.
Baru pertama kali ya.
Dari Kota Bandung, terdapat 5 kereta yang akan digunakan untuk mengangkut motor.
Dengan tujuan Tasikmalaya, Solo, Madiun, Purwokerto,
Kutoarjo, dan Surabaya.
Jadwal yang disediakan untuk angkutan motor gratis adalah 8 sampai 13 Juni untuk arus mudik.
Dan 19 sampai 25 Juni untuk arus balik.
Bagi Anda yang ingin mudik dengan membawa sepeda motor namun jaraknya terlalu jauh,
Program angkutan motor gratis dari kereta api ini tentu menarik.
Namun bagi Anda yang ingin tetap mudik dengan menggunakan sepeda motor,
Pastikan kondisi sepeda motor Anda prima agar perjalanan Anda nyaman dan selamat sampai tujuan.